Beri waktu pada telinga untuk beristirahat sekitar 5 menit sebelum kembali mendengarkan musik.
Oh, itu salah, itu salah, itu diluruskan itu.
Menu sup ayam melewati proses masak selama 1 jam.
Ya, dalam budaya Jawa ada, dalam budaya Cina ada,
Membuatnya kan menjadi yang lebih baik lagi.
Tanah dengan berat lebih kurang.
Mungkin gara-gara faktor itu mungkin Kak Arif gak kepanggil lagi ya kak ya?
Kalau dibilang menghidupi sih belum.
Karena kebanyakan mereka ada di daerah.
Betul, masih sebetulnya hampir tiap tahun kita masih mencatat.
Nah, cuma memang pada akhirnya yang terjadi itu saya sendiri tidak tahu persis ya.
Menurut saya ya, tiba-tiba diundang lagi.
Antara lain karena ada hipertensi, diabetes yang lagi kambuh begitu ya.
Nah, 2017 itu gue ngerti apa yang Mas Cacing waktu itu pelatihnya ya, mau gitu.
Untuk jika mereka memiliki kekayaan tertentu yang mungkin tidak dilaporkan kepada Jenderal Pajak.
Terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami di Prime News malam ini.
Akhirnya saya beli mesin gitu.
Ketika bicara anggaran daerah sesuatu.
Pak Sarjito, imbauannya gitu ya.
Nah, jumlah tersebut kurang lebih sekitar
Mulai dari juara Indonesian Surfing Championship hingga menjadi nomor satu di ajang surfing Asia.
Jauh hari akhirnya mencetak gol ketiga nih.
Iyalah, target PON lah ya berarti.
Kemudian Sinai dan dataran tinggi Golan.
Jangan usil deh sama pilihan orang, belum tentu juga hidup kita bener-bener aja. Ini mah begitu kan.
Tantangannya dari depan bahan tantangan dari masyarakat. Kalau dari produsen, dari
Insight with Desi Anwar. Topik kita kali ini mengenai bahaya polusi udara terhadap kesehatan kita semua.
Perpindahan dari transportasi pribadi ke transportasi publik.
Jadi banyak faktor ya kan harus untuk bisa kita sama-sama untuk bisa ngapalin Quran walaupun setiap hari baca nggak hafal-hafal nih.
Listrik tadi disampaikan oleh Prof. Hamid.
Urusan drainase dan kemudian.
Kemudian ada 82 tahanan.
Sehingga terhadap perkara tersebut ditingkatkan statusnya dari penyidikan.
Itu ada kasus-kasus menjadi trauma.
Kebanjiran pesanan hingga dua kali lipat dibanding hari biasa.
Jadi selalu aku mikir juga, ah kalau besok udah nggak jadi idol mau jadi apa ya, kayak gitu. Sering.
Kalau aku sih ini buka bacang itu sekitar udah 3 bulanan sih.
Sayang, karena zaman dulu mungkin orang garam itu sebagai media doa.
Ya, kalau komunikasi secara formal memang nggak ada.
Ini kembali ke stok pangan ini.
Pusat yang sudah ada sejak 1960-an dan diklaim sebagai pencetus nama es teler.
Kalau yang muda kan biasanya cepat rusak juga.
Ketua umum lah yang menyampaikan gitu. Tapi pertemuan itu memang ada disebut.
Jadi bentuk-bentuk yang lebih memanfaatkan teknologi kita jumpai di perkotaan dibandingkan dengan di pedesaan.
Manajer Pendidikan Kelompok dan Komunitas.
Sepengalaman kayak maestro-maestro itu?
Itulah salah satu alasan yang bikin kita cocok memang dari awal.
Kita akan mencicipi rawon legendaris yang telah eksis selama setengah abad.
Ataupun dari kacamata Mbah Rono seperti apa?
Kalau Charvin pakai bahasa Inggris orang mungkin suka bingung ya.
ataupun juga dialog ya itu akan menjadi hal yang sangat penting
Sebagian tower terselesaikan, ada beberapa tower yang tidak bisa terselesaikan.
Oh, ini yang saya baru dapat minggu lalu.
Apakah kemudian aktivitas vulkanis Gunung Semeru masih berlangsung dan proses evakuasi seperti apa untuk warga yang masih berada di kawasan terdekat dari sumber letusan tadi malam?
Membentuk keyakinan dan bahkan memengaruhi keputusan penting.
Apakah sudah ada informasi mengenai rencana perpanjangan dari penyekatan arus balik menuju ke arah Jakarta?
Artinya kita berkurang sekian persen gitu yang biasanya dijual di Gunung Agung.
Kalau untuk data yang di persahabatan itu.
Itu yang jadi tantangan tersendiri ya Pak. Ya.
Pernah merasa kesulitan nggak?
Dan sekarang satu vial yang kemarin di batch pertama itu satu vial untuk satu suntikan, sekarang kan satu vial bisa untuk 10.
Selambat-lambatnya pukul 6 sore pada hari referendum.
Isian telur, toge, bengkoang dan ebi yang dimasak dadakan di atas arang.
Saya itu menyapa sepanjang hari.
Kerja kelompok ini berlangsung selama 18 minggu dalam bahasa Arab dan sebelumnya juga dalam bahasa Tamil.
Ini beneran kuliner yang bikin watery atau bikin air ludah itu keluar gitu sebelum makan.
Kemudian saya dipanggil Gus Dur.
Ya karena harganya murah, terus cepat sampai ke tempatnya juga ya langsung gitu, Mas.
Jadi memang prosesnya berjenjang dan biasanya membutuhkan waktu yang apa namanya berproses.
Tiba-tiba memberikan keuntungan pasti.
Maka banyak orang-orang dari Majapahit yang masuk ke Bali.
Dikasih apa namanya panjang lebar, ya dikasih semacam arahan untuk supaya ya menjadi masukan yang bersangkutan kan gitu.
Hasil seperti Bapak katakan tadi, stoknya semakin berkurang karena demand-nya harus kompetitif ya, Pak.
Jepang dan Korea lebih mudah untuk menemukan.
Pak Ghazali, dari 30 tahun lebih Bapak bertugas,
Hmm.
Ya, Pak Hari, terakhir apa yang ingin disampaikan?
Karena waktu itu maunya ke Bandung gitu.
Tidak setuju dengan pandangan bahwa orang Aborigin perlu dibantu.
Jadi ya anak-anak kecil lah dulu kan sering main di pantai karena emang rumah dekat pantai.
Enggak kan udah berangkat sampai sana maksudnya.
Sempat singgah di Masjid Jami Kalipasir.
Kami sudah menyampaikan ini ke Badan Pangan kurang lebih 2 bulan yang lalu.
Edukasi untuk masyarakat, kira-kira apa yang
Yang menjelaskan arti dari tenunan bangsa First Nation.
Itu tiga pasang dan tidak boleh lebih, kecuali salah satu itu berakhir imbang atau seri.
Tentu negara mesti menyiapkan karena ini kondisinya pandemi global dan ini kondisinya pasti kesuasana kedaruratannya ada.
Oksigen konsentrator maupun juga oksigen liquid. Selain itu juga obat-obatan sudah juga kita cukupi dan buffer juga sudah ada.
Salah satu yang paling disorot oleh Kementerian PPPA adalah dampak dari kecanduan menonton pornografi.
Jadi contoh anak-anak buah saya.
Iya, tentunya penyelesaian vaksinasi dosis pertama yang kita tahu ini masih
Kan nggak lucu kalau misal ada yang amit-amit ya. Benar. Tiba-tiba terserang virus sialan ya kan. Iya, itu dia.
yang meneruskan lumpia basah gangau sejak seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
Sate ini sedikit kenyal, namun lembut dan mudah untuk ditelan.
Karena pertama kondisi ekonomi kita juga belum pulih semuanya, Mas.
Dari jabatannya sebagai Wamenkumham.
Meskipun ini dikatakan karena kecelakaan.
Tambahan ada di dalam KK gue.
Tapi timingnya mungkin perlu ditinjau ulang akan diberlakukannya kapan.
Nah, kalau si pengembangnya diajak ketemu juga susah.
Ini tentu jadi ancaman tersendiri bagi zona Eropa sendiri.
Terhadap aliran Hare Krishna.
Peristiwa yang sedang berlangsung hari-hari ini.
Jadi kalau mau jujur, Sandi bukan siapa-siapa tanpa Gerindra.
Ahmad Al-Fajri mengungkapkan.
Paparan Transparansi Internasional, bagaimana keterbukaan suatu negara terhadap upaya pemberantasan korupsi.
Liga 1 Jepang walaupun dia adalah statusnya sebagai pinjaman dari Wolverhampton.
Nah, kenapa sekarang lagi beralih untuk ke sayuran-sayuran organik?
Saya kira itu juga sedang kita lakukan.
Semuanya pastilah akan dan akan terjadi.
Yang paling keren, yang momen paling viral kan Pak Marji.
Iya, betul. Kalau untuk sejauh ini faktor utama yang terjadi belum ada keterangan resmi dari pemerintah Korea.
Memang berkurang jauh ya, kita memang bersyukur karena berkurang jauh dibandingkan awal 2019.
Tapi dalam pelaksanaannya biar tidak membuat ribut, maka kita punya kok cara-cara yang lebih persuasif kita lakukan.
Ada pembiayaan dan butuh alat dan macam-macam.
Ya, harapan kita adalah biaya dan tenaga waktu yang dihabiskan untuk ini.
Tinggal kita itu sekarang keperluannya apa?
Kita percepat pelaksanaannya.
Nah, memang beberapa waktu yang lalu.
Jadi cara jualnya juga harus benar.
Persoalan beras kembali muncul di awal 2023 ini.
Abis latihan, abis itu ke pantai.
Salah satunya kerupuk kulit sapi.
Tidak, tidak, apa ya.
Karena kodratnya setiap manusia kan dia pejalan kaki.
Jadi si Julian juga bisa kepanggil kan, sayang gitu anak-anaknya kayak gitu.
Itu soal upaya pemerintah untuk menjaga toleransi.
Saya lebih suka belajar menggambar pada saat hari libur.
Harapannya yaitu kesenian joget bumbung tetap lestari dengan pakem-pakem yang ada dari dulu sampai sekarang.
Di Indonesia tuh masih banyak penyakit-penyakit kayak gitu.
Di Kota Bogor, angkot mengalami masa kejayaan pada era milenial atau tahun 2000-an.
Ditambah kalau Pupuk Indonesia Holding Company.
Selanjutnya kacang kedelai akan masuk proses penjemuran.
Ikut DBL pasti kan CLS pasti mereka ada apa ya, scouting gitu kan.
Kalau seandainya ada stok 300 ribu ton atau 500 ribu ton yang dibicarakan.
Tadi sempat ada yang curam banget, tapi berhenti dulu.
Tidak akan saya jawab ya. Untuk berapa hari ini nggak saya jawab.
Inilah tanaman durian yang berbuah lebat di kebun yang dikelola Mulia Tani Farm.
Apakah karena berkaitan dengan cuaca juga atau angin, hujan?
Dengan mengetahui pemicu, ini akan memudahkan pengendalian diri.
Itu cenderung tidak bergejala dan gejalanya sangat ringan ya.
Menurut Menteri Urusan Digital Perancis.
They said that they try to fix that, like to find another driver to pick.
Sesuai dengan kesepakatan penyedia layanan pesan antar makanan.
Perbedaan yang paling mencolok antara supermoto dan trail adalah penggunaan ban.
15 atau 13% di 2015 menjadi 21% di 2020 seingat saya. Itu rentang usia berapa, Pak?
Jadi kuncinya untuk merawat sendi kita.
Ya kan dia bilang 8 tahun bersama Gerindra ini banyak sekali pengalaman yang membekas di hati.
Baru-baru ini ramai mahasiswa penerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah atau KIP Kuliah.
Super Adventure International Supermoto Race seri Kejurnas 2023 resmi diselenggarakan di Jakarta pada 27 dan 28 Oktober di sirkuit parkir JIExpo Kemayoran.
Masih menjadi PR besar.
Waduh. Lama kalau dia sehari sebelumnya harus pesan.
Namun, dorongan dari Partai Hijau untuk melakukan penyelidikan parlemen dapat menunda pengesahan undang-undang itu hingga mendekati anggaran 14 Mei mendatang.
Takesumi atau es krim charcoal yang dijual di sebuah gerai dessert di Jalan RE Martadinata.
Mungkin ya, mungkin ada 3, 4 atau 5 detik.
Kemudian berikutnya harga eceran tertinggi, itu semua sudah di Badan Pangan sekarang.
Nah ini tengahnya ini gimana sih Pak?
Sampaikan duka cita seluruh tim CNN Indonesia kepada keluarga korban dan juga pihak sekolah.
Jadi kalau di sini masyarakat timur, bukan hanya Indonesia ya, tapi China, Jepang dan sebagainya, itu tidak heran kalau kemudian ini menjadi perbincangan yang super hangat.
Walaupun solusi saat ini hanyalah impor saat saat ini.
Bentor sebelumnya populer di Gorontalo, tapi di kota Makassar, bentor mulai dikenal sekitar tahun 2000.
Kalau ada media ya tadi bisa dibilang lagi sih.
Atau salah secara etik itu terjadi lagi ya di KPU, penyelenggara pemilu KPU.
Dijaga dengan baik juga kemudian.
Ia mendapat gelar kehormatan Sir dan juga mendapat dua medali kehormatan dari Kerajaan Inggris.
Agar masyarakat kemudian tidak cemas.
Sehingga dengan demikian memang dari awal tentu saja perimbangan kekuatannya tidak seimbang.
Bahkan aspek hubungan internasional pun juga akan terpengaruh.
Langkah step by step.
Yang bisa dijadikan opsi untuk oleh-oleh.
Hingga 40.000 orang. Meski tak menggelar operasi justisi, Budi mengimbau agar para pendatang melapor ke RT RW setempat saat tiba di Jakarta.
Sehingga democratic mind-nya yang ya kata.
Kita minta Dita bisa menyampaikan kepada publik. Karena Dita juga penggemarnya banyak di Korea maupun di tanah air.
Ke bupati wali kota, ke private sector.
Terus kita lakukan untuk tentunya menjaga potensi lonjakan kasus di saat Nataru ini.
Gitu. Jadi kalau jaga malam.
Tetapi laboratorium yang harganya rendah pun itu harus diperiksa juga.
Karena kan udah nggak jadi daerah khusus ibu kota.
Namanya kerja banyak masalah, banyak menimbulkan stres.
Para calon pemilik tenan di sana.
Menjadikannya smart city, membuatnya lebih cantik, trotoarnya juga.
Ya, Mevri dan juga Sarah, informasi terbaru dari pantauan arus lalu lintas di tol Jakarta Cikampek arah Jakarta.
Karena kita ini sekarang sedang posisi yang krisis.
Kita lihat mengenai capaian vaksinasi di Indonesia yang mungkin saat ini tidak merata.
Otomatis itu tidak akan dibiayai oleh pemerintah gitu.
Bedanya apa dengan diberhentikan dengan peringatan keras pada Pak Hasyim Asyari pada hari ini?
Kalau ada sudah mulai ada keluhan-keluhan, jangan dipaksakan.
Prinsipnya ya, mengutuk tindakan Israel terhadap
Mulai dari industri dan lain sebagainya.
Nggak sampai segitu ya Pak ini.
Ntar dulu, ketika 2-1 udah pada mulai keringetan tuh, Pak.
Itu yang jadi masalah kebanyakan dokter spesialis sekarang.
Kemudian salah satu lagu yang baru dirilis yang menjadi kegemaran saya.
Nah, kemudian dibawa ke negara-negara koloni.
Dan ini yang kita lihat dalam beberapa hari sebelum ini.
Hingga tempat kita siapkan, alat, vaksinator.
Tak jarang pejalan kaki dipaksa mengalah pada pengendara sepeda motor yang melintas di trotoar.
Will share an article that they even think is dubious. So that is obviously compounding the issue that we're facing with fake news and misinformation. Penyebaran informasi.
Tapi lu udah ada target ya?
Rumah sakit swasta itu menjadi tanggung jawab rumah sakit masing-masing.
Kita akan coba nasi kuningnya terlebih dahulu.
Namun, perlu ada lebih banyak rumah yang dibangun lagi untuk memenuhi kekurangan itu.
Ternyata dia kayak gitu karena emang pengen gue maju, pengen gue berani gitu.
Kegiatan yang baru pertama kali digelar ini diharapkan dapat menjadi percontohan bagi kelurahan lain dan bisa terlaksana kembali pada tahun-tahun berikutnya.
Dengan lauk gabus. Tetapi di Dobo nasi kuningnya seperti ini ya, sama nasinya dengan nasi kuning.
Baik, jadi selama belum ada putusan dari Mahkamah Konstitusi, KPU akan tetap menggunakan pedoman di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Dan juga dia itu mengedepankan kenyamanan ya, over keindahan.
Setidaknya kita bisa dalam tanda kutip bergandengan tangan.
Sama BKKBN pernah bikin statement.
Juga ada catatan pada hari ini dalam Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Sempet, wah pokoknya papan itu udah diapain lah, dirusakin lah.
Tetapi karena kita dari rekam jejak kita.
Bahkan kita mengunjungi lokasi usaha dari para crazy rich.
Dan hingga data kemarin,
Baik, berarti pemerintah menjamin ya Pak untuk pengawasannya, pengawasan terhadap Starlink ini.
Abis itu balik lagi setahun ke sekolahnya Yesaya.
Bahkan negara sampai ikut campur di banyak negara lain.
Jadi lebih banyak apa namanya sebagai wilayah yang tidak terlalu tersentuh.
Kiat-kiat deh buat jawab pertanyaan-pertanyaan.
Pada saat jual murah itulah ada pembelinya.
Tapi dulu sering main di Untar.
Ekonomi juga nggak sih, Pak, partisipasi olahraga itu?
Dan Januari 2020 Saifullah Ilah, Bupati Sidoarjo.
Nah, di situlah akan muncul sebuah cedera.
Kita loh bisa jadi cycle breaker gitu.
Kasus 2008 namanya subprime mortgage di Amerika.
Iph juga nggak bisa tuh.
Terpasang dengan kuat dan ini dilakukan secara manual tradisional seperti ini.
Soalnya dia absennya, absen sekolah, absen kampusnya nggak bisa ditolerir kan kalau di Unpar kan.
Pada Minggu 23 April, Sandiaga diketahui pamit dan menyerahkan surat kepada Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad.
Baru sepertiga, yang lain Masih ada dua lagi. Ya, masih ada Betul. nilai gizinya.
Karena ini sudah berkelanjutan ya, Mbak Desi.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung Barat, Jawa Barat.
Pelatih dari misalkan dari Jakarta.
Dan sebelum menjadi seorang pengusaha.
Ini berarti episode spesial ya? Oh.
Tapi kan nanti ketika.